Pokoknya saya bakal jual mahal, gak bakal mau nganterin.
Setuju. Hah, mending lu mundur dari si Rika. Terus balik lagi deh sama bini lu.
Mpok kenapa sih dari tadi nyuruh saya balik lagi sama istri saya?
Eh, Tisna, sebagai bini yang ditinggal kerja suaminya.
Gue juga ngerasain seperti apa yang bini lu rasain.
Mending lu balik ke bini lu sekarang daripada lu kelayapan deketin cewek lain.
Pok, saya nggak suka Mpok ikut campur urusan rumah tangga orang lain.
Mau makan siang ya?
Enggak, Jak. Saya mau jemput Neng Rika.
Lu mah lemah.
Ya lo lemah, jemput si Rika ngapain? Mau aja dimainin sama cewek.
Terus saya harus gimana tuh, Jak?
Ya terserah lu.
Jangan terserah, kasih saran atuh.
Nah, itu coba aja lu tanya bapak lu.
Kenapa? Emang bapak lu nggak bisa ngasih saran?
Bisa, tapi bakalan lama. Soalnya harus pulang kampung dulu.
Enggak sih, Mak. Tapi kata Bang Ojak lebih baik kita balikin.
Itu berarti laki lu aja yang sok jadi pahlawan kesiangan.
Enggak kok, Mak. Tadi Bang Ojak bangunnya pagi, nggak kesiangan.
Itu perumpamaan, Tati.
Oh, seperti itu.
Iya, Mak. Maaf. Tati janji Tati gak bakalan pakai kata-kata mak lagi.
Tat, mending lo jualan kue aja lagi.
Nanti bayar uang DP nya dari keuntungan jualan kue.
Lagian kalau kata emak nih ya, lu lebih cocok jualan kue daripada masak.
Ya, Mak, tapi tetap aja Tati gak punya modal buat bikin kuenya.
Keuntungan jual kue kemarin ke mana? Abis.
Ya Allah, lu berdua boros amat sih. Dipakai buat beli apaan?
Enggak, Mak. Nggak dipakai buat beli apa-apaan.
Cuma dipakai buat lunasin utangnya Bang Patar sama Pomumun.
Lah, sama orang lu bayar utang, sama emak kagak.
Lu kenapa, Tis?
Pertanyaan pemumun bikin saya tambah pusing.
Ya nggak apa-apa, biar lu nambah ngopinya.
Tis, lu itu kenapa sih? Neng Rika.
Minta antar saya ketemuan sama cowok. Tapi kata ojak harusnya saya nggak mau.
Ojak bener tuh. Gue setuju sama si Ojak.
Eh, Tisna, lu bilangin sama si Rika, nggak ada cewek nyamperin cowok.
Itu namanya cewek kegatelan.
Neng Rika nggak kegatelan ah. Buktinya saya nggak pernah lihat Neng Rika garuk-garuk.
Tapi mak, jualan kue kan lakunya pas Lebaran doang.
Kalau Tati jualan sekarang, emang bakalan laku lagi?
Kalau gitu kita harus cari jalan keluar yang lainnya.
Tati tahu jalan keluarnya.
Nih, jalan keluarnya.
Bukan jalan keluar yang ini, Tati.
Itu cuma perumpamaan doang.
Eh, jangan ditutup pintunya.
Udah, emak mau pulang aja.
Kok nggak dibuka pintunya?
Kirain Tati tadi masih perumpamaan juga.
Gimana caranya supaya si Surya nggak deketin Ani lagi?
Kalau menurut gue nih.
Lu mendingan deketin si Surya.
Deketin si Surya.
Itu gue kaget.
Lu deketin si Surya.
Gue masih normal kali, Jack.
Ngapain gue deketin Surya?
Lo deketin Surya buat cari kelemahannya dia.
Lo cari tuh mantan-mantannya dia.
Nah, cewek itu males kalau cowoknya ketahuan playboy.
Tumben lu, Hem.
Ingat, lu deketin si Surya.
Pokoknya saya bakal jual mahal.
Gak bakal mau nganterin.
Mending lu mundur dari si Rika.
Terus balik lagi deh sama bini lu.
Mpok kenapa sih?
Dari tadi nyuruh saya balik lagi sama istri saya.
Sebagai bini yang ditinggal kerja suaminya.
Gue juga ngerasain seperti apa yang bini lu rasain.
Mending lu balik ke bini lu sekarang.
Daripada lu kelayapan deketin cewek lain.
Mpok, saya nggak suka Mpok ikut campur urusan rumah tangga orang lain.
Eh, Tisna, lu mau ke mana?
Pok mau ke mana, Pok?
Pok mau ke mana?
Ih, Mpok mah.
Hati-hati, Po. Aduh.
Eh, lu ngeliat Tisna gak?
Ke pangkalan kali dia, Po.
Gue pites baru tau rasa lo.
Ampun, Pok. Ampun.
Bukan elu, tapi Tisna.
Yang mesti gue jawab, lu nanya aja enggak.
Nanya apaan gue mau jalan?
Menurut kamu, saya nganter Neng Rika apa enggak?
Soalnya Neng Rika perginya ketemu sama cowok.
Lu telat, Rika udah dianterin sama ojak.
Ojak, kamu diminta nganter Neng Rika ngojek?
Iya, ini gue deket rumahnya. Kenapa emang?
Pokoknya kamu diam di situ, jangan ke mana-mana.